Presiden Joko Widodo menyebut Ketua Himpunan Pengusaha Muda Indonesia, Bahlil Lahadalia, cocok untuk menjadi menterinya.
Dan hal ini disampaikan Joko Widodo saat menghadiri acara buka puasa bersama yang diselenggarakan oleh HIPMI.
Sosok Bahlil yang pintar membawa suasana dan cerdas dianggap Jokowi cocok untuk menjabat sebagai menteri.
Jokowi bahkan berujar kepada tamu undangan yang hadir agar tidak kaget jika kelak Bahlil masuk ke dalam kabinet sebagai menteri.
Acara buka puasa bersama yang diselenggarakan oleh HIPMI dihadiri oleh sejumlah anak yatim piatu.
Acara ini juga dihadiri oleh Ketua DPD Usman Sabtaodang, Ketua DPR RI Bambang Soesatyo, dan Menteri Sosial Agum Gumiwang Kartasasmita.
Berpotensi. Sangat. Pertimbangannya, Pak? Apanya?
Ya tadi salah dua tadi sudah masuk.
Kemampuan manajerial, kemampuan mengeksekusi, saya lihat memiliki.